Mah, mah.
Patung I lagi.
kamu ada tes
Lagu-lagu indah.
Ya udah, Ma. Ya.
Didengerin, Ma, ya. Ya, you dengerin, ayo. Pasti you.
Happy, my sweet monkey.
I queen, I monkey.
kalau saya sama satria
masa mas erwin sendiri
sama satria sendiri mas
nggak udah nggak apa apa
Mangga.
Kenapa, Mas? Tahu ini kenapa ini? Hah? Kayaknya nggak apa-apa. Baik-baik aja. Aduh, aku ada tes lagi pagi ini. Kamu

Yang penting kamu kampus aja.
Banget. Oh iya. Iya.
Ini kebetulan nih mogok.
Nggak tahu kenapa. Oh ya,
Anterin aja kampus.
Oke? Oh, ya udah. Iya, ayo, kamu nggak
Naik.
Sendiri sih, Mas? Enggak, udah nggak apa-apa. Mas Erwin nunggu.
Juga nganterin.
Kampus. Ya. Tapi nggak mungkin saya tinggalin Mas Arin dong.
Sakti tuh bener-bener deh bikin aku pusing banget.
Kamu tau gak?
Kamu jangan marah dulu nih. Ini.
Kemarin nih ya, di rumah tiba-tiba aja ada.
Barang dari dia banyak banget.
Buat aku semuanya.
Buat apa coba dia pakai ngirim-ngirimin?
Emang aku bisa disogok apa?
Sebel kan, bikin aku bingung tuh.
Barangnya mau diapain?
Tapi akhirnya udahlah aku kasih aja.
Mah aku suruh dia balikin lagi ke orang yang ngirim.
Sebel tau gak?
Kayaknya dia tuh.
Pengusaha mendadak deh.
Jadi dia mau.
Beliin kamu inilah itulah.
Kira bisa beli kamu dengan uang apa?
Bisa beli cinta apa pakai duit?
Ya enggak lah.
Matre itu apa?
Cinta aku mau dibeli pakai uang.
Ya enggak lah, Raka.
Nggak mungkin juga.
Gak penting tau gak sih?
Ngirim-ngirim barang buat aku.
Sebel, aku sebel banget.
Gayanya tuh sengak banget sih.
Kayak apa ya, kayak ngeledek tau gak sih?
Kalau aku tuh nggak bisa beli apa-apa buat kamu.
Ya. Udahlah.
Nggak usah dipikirin deh, terserah tuh orang mau ngapain.
Nggak ngaruh buat aku.
Aku nggak butuh barang-barang dari dia.
Orang aku buktinya kamu.
Yaudah aku ke kelas ya.
Nanti aku terlambat lagi.
Kamu udah selesai?
Gak usah dipikirin.
Gue yakin gue pasti menang.
Tenang. Talita bakal jadi milik.
Aku bete, mendingan aku nyamperin si geblek.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Silakan nih tamu saya.
Denger ya, jangan coba-coba neror Talita dengan kirim-kiriman sampah lo itu.
Kenapa? Nggak boleh? Oh, emangnya ada ya larangan buat kirim hadiah ke orang lain? Gua tahu, gua tahu.
Tenang, Rak. Ntar gue kirimin hadiah yang banyak buat lo.
Biar lo nggak bete terus, ya.
Sebentar lagi ayah pulang kuliah nih.
Mendingan gue jemput aja dia sekarang.
Coba aja untung-untungan.
Siapa tahu mobil Erwin masih mau.
Mogok. Eh, gue cabut ya.
Baru juga datang.
Udah cabut aja lagi.
Buru banget sih.
Jatuh kan tuh.
Bayarin minuman semua ya.
gue cabut dulu ya
Kan.
punya mau yhuman
Eh, Mas Erwin. Ah iya, ayo pulang sama gua kok. Mobil gua udah beres. Sorry ya, lu jadi duluan datang sini.
Ya udah nggak apa-apa, gue cari pelanggan lain aja deh. Oh, udahlah. Ya, permisi, Mas. Hai. Ayo, Talita. Hai. Hai.
Kita makan siang bareng yuk. Aku juga ikut dong. Aku belum pernah makan siang di luar sama kayak
Erwin, ya kan? Yaudah, yaudah. Kita mau makan siang di mana? Hmm? Ikut aja, aku terserah. Di mana? Saya terserah.
Mas Erwin aja, Mas. Yaudah kalau gitu kita jalan aja ya. Yuk. Yaudah deh, biar cepet aku cari.
Dadah. Dadah. Hati-hati, Non. Bye. Ya, ya. Satria, aku berangkat dulu ya. Mas. Ayah. Aduh, ini mohon maaf nih, Mas ya. Ayah ini kan pelanggan saya.
Nih, cuma satu hari ini, kalau jam segini udah nggak ada pelanggan lagi. Kebetulan saya dari
Pagi belum makan nih, Mas. Kalau boleh saya numpang ditraktir juga sama Mas Erwin. Saya makannya dikit.
Putih juga boleh setengah gelas aja. Nggak nyusahin saya mah. Hitung-hitung sedekah Mas Erwin sama orang.
Miskin. Gimana kalau boleh gitu? Ya kalau dipikir-pikir kasihan sih, Mas. Iya, saya. Kan belum lagi untuk biaya.
Cicilan motornya. Motor saya cicil. Ya kan, Mas? Ya udah. Ya udah, yuk. Yuk, yuk. Ayo, ayo berangkat, ayo. Oh, I so cantik sekali. I bikin baju. Cantik sekali, I. Ma, Mama.
Cantik sekali kan, Hai.
I jadi pengen kawin lagi, I.
Gimana nanti kalau setelah pernikahan Ayah sama Erwin?
Kita bikin pesta perkawinan lagi.
Kita bikin yang lebih mewah, yang lebih heboh.
Ma, jangan buang-buang uang terus dong, Ma.
Jangan buang-buang uang terus.
Mama nggak tahu ya. Kita ini lagi susah, tahu nggak?
I belakangan ini sering banget dengar kata-kata susah.
You bikin ice cake.
Apa? Susah apa?
Kayaknya ini memang udah waktunya Mama tahu.
Tahu keadaan yang sebenarnya.
Dia harus segera tahu.
Cantik di sini.
You ke mana aja, you?
Udah pulang yuk.
Ah, bentar.
Teman dekat.
Pulang dari Perancis.
Terus, you dapat tasnya, you.
Cuma beda 4 juta.
Oh, you nggak rugi deh.
You boleh cek toko sebelah.
I nggak jual mahal sama you.
Tunggu si ibu.
Oh, yang pink muda.
Ada yang pink muda.
Ini namanya restoran all you can eat.
Ya di sini kamu bisa makan sepuasnya.
nah di sini nih
Ini ada.
Gua.
Ini enak nih pasti nih ya.
Berarti untuk orang-orang yang gendut enak ya, Mas, makan di sini.
Nggak usah gendut.
Saya juga suka.
Suka, orang saya makannya banyak kok.
Saya makan bebas.
Tadi katanya kamu mau makan sedikit, Sat.
Enggak, tapi bisa di setel ini lambungnya.
Bisa banyak, bisa sedikit.
terus terus mas
Ini ada buah.
Terus ini ada salad.
Salah.
Nah, tapi nanti kita cobain ya.
Gue tenang aja lah.
Kok kayaknya dari tadi lu ngikutin terus sih?
Ini kan tadi katanya salah.
saya belum pernah makan pemuding sih
Malum tukang ojek banyak kan narik makan di warteg.
Enak juga kayaknya. Oh ya.
Kamu itu ngapain sih ngikutin aku sama Mas Erwin terus?
Lo jadi gak nyaman ya?
Maksudnya kalau aku kan udah biasa sama sikap kamu yang suka aneh itu loh.
Tapi kalau Mas Erwin.
Aku tuh takut Mas Erwin.

Aku yakin kalau Mas Erwin disuruh makan sama aku aja tuh dipaksa sama Nyonya.
Ditambah lagi sikap kamu itu.
Jangan bikin orang tambah kesel loh, Sat.
Gue bukannya mau bikin Mas Erwin jadi nggak enak di sini.
Lo harus tahu, Ayah.
Gue udah pernah bilang sama lo kan.
Sampai kapan pun gue akan perjuangkan cinta gue buat lo.
Lo harus ingat itu, oke? Gue gak akan nyerah.
Gue gak akan nyerah ya.